Miris sekali persoalan ini kembali lagi terjadi di Indonesia.
Berulang-ulang dalam waktu yang tidak terlalu jauh.
Atau rentang waktu yang sangat berdekatan.
Eksploitasi seksual, kejahatan seksual terhadap anak menjadi
Kian merisaukan dan juga membuat khawatir para orang tua.
Nah, kita akan mulai mengulas malam hari ini dengan narasumber yang sudah hadir di studio.
Ada Pak Edi Suharto, Kepala Badan Pendidikan Penelitian.
Dan Penyuluhan Sosial Kemensos.
Selamat malam, Pak Edi.
Lalu ada Cassandra Putranto, psikolog forensik. Selamat malam, Mbak Cassandra.
Lalu melalui sambungan telepon juga telah tersambung dengan kami.
Anggota Komisi 8 DPR Maman Imanul Haq.
Dan juga melalui sambungan telepon Brigjen Agung Setia.
Direktur Tindak Pidana Ekonomi Khusus Bareskrim Polri.
Saya ke Pak Agung Setia terlebih dahulu. Selamat malam, Pak Agung.
Baik, kami masih mencoba lagi menghubungi.
Pak Agung ya, karena sempat terputus tadi.
Baik, sudah tersambung Pak Agung?
Baik, saya langsung ke Pak Edi terlebih dahulu dari Kementerian Sosial.
Pak Edi, ini kan tadi kita lihat di berita sebelumnya.
Bahwa ini sudah menjadi concern begitu dari sejumlah kementerian.
Tidak hanya satu kementerian karena rentang waktu kejadian kejahatan seksual.
Atau eksploitasi seksual terhadap anak-anak ini begitu berdekatan.
Dengan hal yang terbaru ini, bahkan mereka diperjualbelikan melalui media sosial.
Dan apa namanya, ini tidak lagi soal lawan tapi juga sudah sama.
Jenisnya begitu menyedihkan, begitu sampai di titik nadir sepertinya, Pak.
Ini kejadian ini terjadi di negeri kita ini.
Apa Pak dari Kementerian Sosial langkah yang dilakukan untuk bisa menerobos?
Agar hal ini paling tidak minimalisir atau kita berharap tidak akan pernah terjadi lagi.
Nah, yang pertama kita akan bergerak lebih cepat dan lebih luas lagi.
Jadi kita akan masuk, kalau selama ini kita juga concern di rehabilitasi para korban itu.
Tapi kami akan masuk terus ke aras yang lebih jauh lagi ke titik hulu di sana.
Yaitu ke program-program pencegahan terutama yang terfokus.
Jadi pencegahan-pencegahan terfokus terutama terhadap kantong-kantong.
Kemungkinan-kemungkinan terjadinya banyak kasus-kasus seperti itu.
Sebagai contoh misalnya karena kasus ini juga disinyalir ditemukan juga di tempat lain.
Seperti saya dapat laporan di Yogyakarta, di Bandung, dan di tempat tertentu.
Maka kami akan mengirimkan tim.
Para pekerja sosial ke sana untuk memberikan respon.
Dan sekaligus juga memberikan pencegahan-pencegahan yang diperlukan.
Baik, tapi ini kan kalau kita lihat pelaku ini dengan inisial AR disebutkan ini mereka.
Dia ini tidak hanya sekali ini begitu Pak, sudah pernah sebelumnya begitu.
Nah, kalau Anda lihat, apakah sebelumnya pemerintah kita atau penegak hukum kita terlalu abai?
Terlalu ringan begitu memberi hukuman atau bagaimana?
Saya mendengar berita kemarin juga saya bertemu dengan korban, juga berdiskusi dengan para polisi sana.
AR ini juga dihukumnya ternyata tidak terlalu berat di situ, hanya 2,5 tahun.
Ini menunjukkan betapa kita semua harus sepakat ya, pemberatan hukuman itu harus menjadi concern kita.
Dan ini tadi disebutkan merupakan momentum yang tepat di mana kita satu hati ya.
Perpu itu harus segera disahkan sehingga memberi pesan yang jelas bahwa pemerintah memiliki komitmen yang kuat.
Untuk betul-betul mengeliminasi kegiatan seperti ini, mulai dari hukuman seumur hidup terus sampai kepada hukuman mati dan kebiri itu.
Mbak Cassandra sendiri melihat ketika ini muncul lagi informasi ini, apa reaksi Anda?
Apakah ini kemudian Anda ya wajar saja karena memang tidak ada hal yang serius dari dilakukan oleh pemerintah?
Atau penegak hukum misalnya, ataukah Anda melihat ini pinter-pinternya orang mencari celah untuk
Misalnya pelaku yang mencari celah untuk melakukan hal hal seperti ini.
Menurut saya terutama yang juga sudah banyak bekerja dengan pekerja sosial Kementerian Sosial, dengan kepolisian.
Dan kami dari Asosiasi Psikologi Forensik pun tidak bisa mengatakan bahwa teman-teman kita tidak bekerja keras.
Kayaknya bekerja keras itu udah sangat luar biasa, kepala jadi kaki, kaki jadi kepala ya Pak ya.
Tapi kembali lagi ternyata.
Kecepatan kami tidak bisa mengikuti karena terutama banyak hal-hal yang sangat mendukung saat ini, terutama IT ya.
Kalau dulu kan berjualan orang mesti dengan cara yang konvensional, tetapi dengan IT itu semua sangat cepat dan dipermudah. Nah.
Lalu kemudian hukuman sudah pasti, tetapi di sisi yang lain adalah juga masalah pendidikan dan ekonomi.
Di mana kondisi ini juga menyasar jelas bahwa anak-anak Indonesia itu sangat sangat tidak terlindungi.
Saya kira harusnya menjadi tanggung jawab kita semua, tidak hanya menyalahkan pemerintah, tidak hanya menyalahkan kepolisian.
Tetapi justru kita harus mulai dari setiap keluarga.
Setiap keluarga tuh harus menjaga anaknya masing-masing. Kemudian di sekolah juga ada edukasi yang melindungi anak.
Supaya anak-anak ini tergerak untuk tidak hanya mengejar yang instan.
Karena sebagian dari mereka ini kan juga tergiur ya oleh tawaran uangnya.
Dengan kondisi ekonomi yang sangat.
Minim, lalu kemudian di masyarakat, lalu bagaimana juga pengawasannya.
Karena anak ini ketika mereka pergi keluar dari rumah dan dari sekolah, kan berarti ini kan masalah pengawasan.
Jadi harusnya ya semuanya mulai dari keluarga, sekolah, masyarakat, mungkin masyarakat melihat ini ada yang aneh.
Ini kok ada anak ngumpul-ngumpul di sini jam sekolah. Nah, itu masyarakat juga perlu untuk lebih waspada gitu ya, lebih sigap.
Karena sekali lagi ketika orang.
Tapi ada sarananya tidak untuk menyampaikan misalnya ada yang.
Masyarakat melihatnya anak-anak jam segini kok ngumpul di sini begitu dengan mungkin seragam.
ya pastinya kalau misalnya orang meluangkan waktu
Sarannya tidak untuk melaporkan misalnya ke siapa?
Kan nggak harus langsung melaporkan, harus bergerak sendiri setidaknya bertanya.
Karena kasus-kasus yang lain misalnya ada pornografi juga, itu bisa terjadinya di warnet, terjadinya di jalan, terjadinya di rumah yang kosong dan lain sebagainya.
Karena ya ini tadi, ini kan suatu perjalanan yang panjang ya, mulai dari keluarga, sekolah, masyarakat.
Kemudian juga industri ini kan, industri ini akhirnya ada orang-orang yang memanfaatkan.
Yang jelas ada pelaku kejahatan di sini bahwa anak anak ini adalah korban.
Di mana sudah terbukti ini orang sudah pernah menjalani hukuman yang ringan.
Kasus yang sama sebenarnya ya, yang kurang lebih sama.
Bedanya perempuan dan laki ya. Iya.
Gimana enggak? Karena uangnya besar ya, sementara tanpa modal karena menggunakan orang lain ya.
Sementara anaknya sendiri hanya dibayar sekian ratus ribu tuh mau gitu.
Dan mereka sering kali juga dimanfaatkan oleh situasi yang misalnya mereka ini kan anak muda yang tidak bisa.
Anak-anak yang tidak bisa mengambil keputusan tentang dirinya sendiri.
Nah, itulah yang dimanfaatkan oleh para pelaku trafficking ini.
Pelaku trafficking baik.
Saya akan ke anggota DPR dulu dari Komisi 8, ada Pak Maman Imanul Haq melalui sambungan telepon.
Selamat malam, Pak Maman.
Selamat malam, Bang Indra.
Baik, Pak Maman, apa reaksi Anda sebagai wakil rakyat melihat hal ini kembali terjadi begitu Pak ya?
Kalau kita lihat dari kasus eksploitasi seksual terhadap anak ataupun kejahatan seksual terhadap anak.
Yang mungkin beda sedikit lah model kasusnya, tetapi kan intinya adalah korbannya anak-anak begitu, Pak.
Terjadi dalam waktu yang berdekatan. Apa Pak yang akan Anda lakukan Pak untuk bisa tergerak hati Anda?
Kemudian Anda melakukan sesuatu sehingga paling tidak hal ini terminimalisir.
Terjadi atau tidak terjadi lagi begitu Pak secara maksimalnya?
Ya, yang pertama waktu tadi raker dengan Menteri Pemberdayaan Perempuan dan Perlindungan.
Anak saya katakan bahwa kasus demi kasus yang terus muncul.
Itu menunjukkan bahwa pemerintah tidak punya konsep yang sistematis.
Pemerintah belum sanggup untuk melihat persoalan ini secara integral.
Koordinasi yang lemah dan kegagalan pengawasan.
Serta penegakan hukum kepada pelaku yang sudah terjerat.
Ini menunjukkan bahwa pemerintah harus lebih meningkatkan pola pencegahan termasuk juga pengawasan soal kekerasan ini.
Indonesia sudah menjadi darurat kekerasan terhadap anak. Itu yang pertama.
Yang kedua, saya menjadi juru bicara komisi di paripurna beberapa hari yang lalu untuk pengesahan Perpu Kebiri.
Walaupun masih ditunda karena soal waktu PKS dan Gerindra belum menerima.
Tetapi paling tidak ini menjadi momentum kembali bahwa sungguhnya Perpu ini harus menjadi undang-undang.
Lalu kita menunggu sampai sejauh mana pemerintah betul-betul mengimplementasikan.
Nah, yang ketiga, bahwa kejahatan seksual yang menjadi korban anak-anak ini tentu berkaitan dengan banyak hal.
Kita mengapresiasi Bareskrim.
Tetapi juga karena lewat media sosial, maka harus libatkan juga Menteri Komunikasi dan Informatika.
Untuk mengawasi jaringan prostitusi online ini.
Nah, saya setuju tadi Mbak Sandra bahwa ini harus didekati secara holistik.
Termasuk penguatan keluarga dan juga partisipasi dari masyarakat setempat.
Jadi saya lihat bagaimana masalah Angeline misalnya.
Tiba-tiba banyak menteri datang ke sana, berita terus di mana-mana.
Tetapi kita tidak tahu.
Oleh sebab itu terakhir saya ingin mengatakan bahwa proses secara jelas buka identitas pelaku.
Lalu proses pengadilannya harus terbuka.
Berikan hukum seberat-beratnya dan DPR tentu akan mengupayakan apa.
Mengajukan kepada prolegnas prioritas soal penghapusan kekerasan seksual.
Seperti itu terhadap perempuan dan juga tentu perlindungan terhadap anak.
Saya jujur banyak sekali masyarakat berpartisipasi di Satgas-Satgas Perlindungan Anak.
Tetapi tanpa kerjasama yang solid, tanpa koordinasi, konfirmasi, dan komunikasi yang jelas,
Kasus ini akan terus terjadi di mana-mana.
Kalau kita lihat dari sisi bahwa pelaku ini katakanlah.
Dalam tanda kutip supplier begitu.
Mengapa pelaku yang kambuhan ini sudah pernah terjerat kasus?
Lalu kemudian berulang lagi setelah bebas dari hukumannya.
Melakukan hal yang sama lagi begitu.
Artinya ada permintaan pasar yang besar.
Nah, saya ingin nanti akan ulas di segmen selanjutnya.
Besarkah atau banyakkah memang predator anak di Indonesia ini?
Sehingga ada pelaku yang kemudian akan terus berulang melakukan tindakan pidananya tersebut.
Kami akan bahasnya.
Usai jeda berikut ini.
Saya sudah tersambung juga dengan Brigjen Agung Setia.
Yang merupakan Direktur Tindak Pidana Ekonomi Khusus dari Barreskrim Polri.
Tapi saya ingin lanjutkan sedikit ke Pak Maman.
Karena memang ada urusan yang harus segera dilakukan lagi yang lain begitu ya.
Pak Maman, tadi Anda sempat singgung bahwa pemerintah sejauh ini tidak punya konsep yang sistematis.
Saya cuplik dari kalimat Anda sendiri.
Tidak punya konsep yang sistematis untuk menangani hal seperti ini.
Konsep yang sistematis itu maksudnya yang bagaimana, Pak?
Sehingga bisa kita wujudkan bersama sama setelah kita berbincang malam hari ini.
Kita harus menginventarisir dari satu kejadian dan kejadian lain.
Tidak lalu ditanggapi secara emosional.
Tetapi secara rasional.
Melibatkan berbagai elemen termasuk institusi pemerintahan.
Misalnya kasus yang di Cipayung ini.
Dia adalah mantan narapidana.
Ini kan berarti ada persoalan yang tidak selesai di badan pemasyarakatan, lembaga permasyarakatan.
Bagaimana mungkin orang yang sudah dihukum melakukan lagi?
Itu kasus bukan hanya soal prostitusi, tetapi juga soal terorisme dan lain sebagainya.
Nah, oleh sebab itu lebih baik daripada semua mengunggulkan misalnya mensos.
Kami punya begini.
Lalu Menteri Pemberdayaan Perempuan dan Perlindungan Anak punya begini.
Lebih baik kembali duduk bersama di bawah koordinator Menko PMK.
Lalu merumuskan sesuatu yang lebih berjangka jauh.
Melihat, menganalisis satu persatu lalu mengambil benang merah.
Kita tidak mungkin terus-menerus menghadapi persoalan gunung es soal kekerasan terhadap anak.
Hanya dengan ego sektoral menunjukkan bahwa kami telah melakukan A, B, C, D.
Tetapi ternyata kejadiannya terjadi lagi dan terjadi lagi.
Kita pun harus mengevaluasi sampai sejauh mana proses hukum.
Misalnya kepada pelaku predator yang terjadi di Kediri itu.
Ternyata hukumannya begitu ringan.
Proses hukumnya kadang-kadang di beberapa tempat karena melibatkan keluarga dekat.
Di dropping, tidak dilanjutkan.
Makanya Perpu Kebiri ketika menjadi undang-undang.
Bukan hanya menjadi hadiah untuk hakim.
Tetapi harus mendorong kepolisian dan kejaksaan memperkuat penyelidikan terhadap kekerasan terhadap anak ini.
Oke, baik, terima kasih.
Pak Maman Imanul Haq.
Ya, saya mohon maaf Pak Indra.
Salam kepada semuanya. Baik, kami hargai, terima kasih waktu Anda.
Walaupun singkat, tetapi tadi ada kritik yang nanti saya akan tanyakan juga ke sejumlah narasumber yang lain.
Sekarang saya ingin beralih dulu ke Pak Agung Setia.
Yang merupakan Direktur Tindak Pidana Ekonomi Khusus Barreskrim Polri.
Saya ingin tahu kelanjutan kasus, Pak.
Jadi dari 99 anak yang disebutkan di sini itu.
Apakah memang 99-nya itu sudah diketahui keberadaannya atau masih beberapa orang saja sebenarnya, Pak?
Sampai hari ini kita sudah ketahui 8 orang.
Dan itu semuanya dari 99 itu juga kita identifikasi itu tidak semuanya anak-anak.
Ada yang sudah 19 tahun, ada yang 18 tahun.
Artinya itu sudah dewasa.
Baik, tapi sebagian besar anak-anak atau bagaimana?
Atau sudah memang berusia di atas usia remaja begitu?
Saya akan klarifikasi dulu karena saya pikir kita perlu data ini valid.
Berapa banyak yang anak dan yang dewasa.
Baik, sejauh ini 8 anak itu dalam kondisi yang bagaimana, Pak?
Ya, semuanya kondisinya secara fisik sehat.
Hanya kemudian kita tahu kita mesti harus lindungi mereka dengan maksimum.
Dan kita komunikasikan dengan keluarga.
Dan kemudian keluarga menyerahkan ke rumah aman untuk dilakukan.
Terapi bagi mereka.
Saya pikir ini satu langkah yang awal yang untuk kita memastikan bahwa.
Korban-korban ini ditangani dengan baik.
Baik, Pak, kalau memang baru 8 anak, angka 99 ini Anda dapatkan dari mana?
Apakah dari penyidikan terhadap salah satu tersangka atau bagaimana, Pak?
Kalau kita lihat dari Facebook Berondong Bogor ini, kita bisa lihat di sana.
Nama-nama anak-anak yang dijajakan oleh pelaku ini.
Dan kita sudah coba mengidentifikasi itu.
Dan kita lihat dari daftar yang ada di Facebook Berondong Bogor itu.
Baik, apakah saat dari media sosial itu Anda sudah mengetahui tersangka bernama AR ini?
Yang dulu pernah juga ditahan dalam kasus yang serupa lah, mirip-mirip sedikit lah Pak.
Hanya beda soal kelaminnya saja begitu. Apakah langsung mengetahui saat itu juga ataukah setelah ditangkap, Pak?
Kita tahu setelah ditangkap karena mereka menggunakan identitas yang berbeda juga yang ada di Facebooknya.
Namun kemudian kita tahu bahwa setelah kita lakukan penangkapan bahwa yang bersangkutan seperti yang Mas juga sudah ketahui itu.
Baik, disebutkan polisi juga menangkap lagi U dan E begitu, pelaku U dan E.
Ini disebut, bisakah Anda jelaskan perannya seperti apa U dan E ini? Apakah memang kaki tangan dari AR ataukah berbeda ini, Pak?
Ya, betul sekali mereka menjadi bagian dari AR, mereka saling mengenal dan bekerja sama.
Peran U adalah sama dengan AR, mereka memiliki anak-anak untuk dieksploitasi dan mereka mengelolanya.
Sementara untuk peran E adalah ini membantu AR dan juga memakai anak-anak itu dan mengeksploitasi anak-anak itu.
Terus artinya kita tetapkan dia yang bersangkutan sebagai tersangka, sebagai orang yang melakukan eksploitasi pada anak.
Baik, Pak, dari hasil penyidikan sementara ini sudah berapa lama ya hal ini berlangsung kepada mereka, Pak?
Kalau kita identifikasi dari pelaku AR, mereka melakukan setelah keluar dari LP Bogor bulan Maret yang lalu.
Artinya baru kurang lebih 6 bulan untuk.
Namun fenomena ini tentunya perlu pendalaman untuk memastikan seperti apa sebenarnya fenomena ini ada di Bogor ini.
Oke, baik. Tahan dulu Pak Agus, saya ingin beralih ke Pak Edi sekarang.
Itu kan informasi yang terbaru kita dapatkan dari Pak Agung dari kepolisian penanganan kasusnya.
Tapi saya ingin kembali ke soal bicara konsep sistematis tadi, Pak.
Ada kritik dari Pak Maman dari anggota Komisi 8 DPR RI yang mengatakan bahwa pemerintah kita tidak punya konsep sistematis.
Dia contohkan begitu.
Antar kementerian seperti ada ego sektoral, kementerian satu dan yang lainnya mengklaim punya hal-hal yang sudah bagus begitu.
Sehingga tapi tidak terjadi satu kesatuan untuk menangani masalah ini secara komprehensif.
Bagaimana Pak Anda menanggapi dari Kementerian?
Saya kira sebagai sebuah masukan ini sangat baik sekali bahwa memang kerjasama koordinasi itu memang tetap harus perlu ditingkatkan.
Tetapi bahwa selama ini kita juga telah banyak berkoordinasi.
ya saya kira sebagai sebuah masukan ini sangat baik sekali bahwa memang kerjasama koordinasi itu memang tetap harus perlu ditingkatkan
contoh dengan baris krim dengan kepolisian
Bergandengan tangan apabila ada korban ke Bareskrim lalu dikirim ke Kementerian Sosial dan seterusnya.
Atau apabila korban-korban itu juga telah dirawat di RPSA di kita, kita juga bekerja sama dengan rumah sakit kepolisian di Kramat Jati.
Ataupun juga dengan Kementerian Kesehatan dalam konteks pelayanan kesehatannya.
Jadi dari sisi ini artinya kita telah memiliki sistem sebenarnya untuk merespon.
Kasus itu.
Namun tadi seperti dikatakan Mbak Cassandra, memang dinamikanya di lapangan itu sangat cepat sekali ya.
Dan kadang-kadang jangankan di bidang respon sosial, dalam respon penegakan hukum saja.
Kadang-kadang modus pencurian misalnya, modus kejahatan.
Jadi penjahatnya lebih canggih begitu ya?
Kadang-kadang seperti itu ya.
Tetapi sekali lagi yang dimaksud sistematis di sini adalah bukan hanya dari pemerintah.
sekarang kita lihat
Saya kira dengan masyarakat ini juga perlu digalakan ya.
Dan selama ini juga kita telah bangun bagaimana satgas-satgas perlindungan anak itu kita bangun di desa-desa.
Kita kerjasama dengan Plan Internasional.
Laporannya bagaimana Pak, satgas-satgas itu Pak?
Yang sudah ada yang bekerja itu?
Ini Indonesia itu sangat besar sekali ya.
Jadi kita seperti di daerah-daerah Kebumen yang kita dirikan satgas seperti itu.
Atau apa namanya lembaga perlindungan anak berbasis masyarakat.
Tetapi memang harus diakui dari ratusan yang telah kita miliki.
Lembaga-lembaga perlindungan anak yang berbasis desa atau berbasis lokal itu.
Itu masih ada ribuan lagi tempat yang memang belum tersentuh.
Oleh karena itu tadi saya jelaskan bahwa kita memiliki pekerja sosial juga.
Yang sekarang juga sudah masuk ke sekolah.
Atau pekerja sosial pergi ke sekolah.
Kita juga di Jakarta ini memasang call center.
Yang siap 24 jam, 7 hari.
Dengan 10 operator yang bekerja terus-menerus.
Dengan sistem yang semakin dipercanggih.
banyak tidak laporan yang masuk dengan lo
Sudah banyak sekali.
Terus ada follow up-nya tidak, Pak?
Karena itu juga ditempatkan di lembaga kita di Bambu Apus.
Dan di Bambu Apus itu adalah merupakan tempat yang terdiri beberapa centers atau pelayanan sosial yang dimiliki Kementerian Sosial. Di
Ada untuk anak berhadapan dengan hukum.
Ada untuk korban kekerasan seksual.
Termasuk para pengungsi.
Itu kita bisa rujuk langsung ke sana.
Dan untuk di daerah kita bekerja sama dengan lembaganya Mbak Cassandra misalnya.
Lembaga Perlindungan Anak Indonesia.
Di Lampung kita punya.
Jadi rujukannya sebenarnya sudah sangat komprehensif.
Itu Bang Indra.
Nanti kita akan lanjutkan lagi.
Yang menjadi penasaran ini.
Yang menjadi unik adalah predator anak yang berburu.
Anak anak sesama jenis.
Ini menjadi pertanyaan, hukuman pidananya apakah bisa double?
Karena tanpa anak-anak pun misalnya sama jenis itu pun, apakah itu juga maksudnya masuk dalam ranah pidana?
Nanti kita ulas lebih lanjut.
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Jika melihat modus yang dilakukan oleh pelaku AR ini.
Pelaku ini sudah bukan pertama kali melakukan hal ini.
Sudah pernah mendapatkan hukuman juga.
Walaupun satu hukumannya ringan begitu Pak ya.
Hanya 2 tahun setengah ya.
Tahun setengah penjara.
Nah, yang ingin saya tanyakan begitu.
Kenapa dia tertarik untuk melakukan lagi?
Apakah ini memang faktor kejiwaannya memperdagangkan anak-anak?
Yang dia juga di akhir-akhir juga mengakui bahwa juga menggunakan.
Jadi konsumen juga terhadap anak anak sesama jenis itu begitu.
Tetapi apakah ini memang hanya murni faktor kejiwaannya?
Karena memang melihat tadi disebut uangnya besar.
Kalau ada pasar ini kan mengerikan.
Berarti predator anak dalam hal ini yang sama jenis.
Banyak juga berarti dong di Indonesia.
Mbak Cassandra melihatnya sebegitu besarkah atau bagaimana, Mbak?
Saya berharap bahwa kami dari Asosiasi Psikologi Forensik.
Dan juga mungkin dari LPK Indonesia. Di
Dilibatkan untuk bisa memeriksa langsung terhadap pelaku.
Saya tidak bisa menjawab secara langsung.
Sekarang apa yang menjadi motif dari pelaku ini.
Apabila saya menjawab secara umum dari kasus-kasus yang ada.
Sebenarnya orang itu melakukan kejahatan pertama adalah karena dia merasa unggul di situ.
Kalau misalnya dia punya hobi atau punya keahlian memasak ya.
Lalu kemudian dia akan mencari usaha yang berhubungan dengan masak.
Tetapi ketika keahliannya terbatas dan lain sebagainya.
Mungkin persaingan.
Dia akan mencari celah untuk berbuat kejahatan yang terkait dengan memasak misalnya.
Tapi memang fieldnya di situ.
Nah, ini sama.
Kebetulan yang bersangkutan ini.
Memang berada di lingkungan yang memungkinkan dia untuk berjualan atau.
Berarti hukumannya itu tidak ada efek jerah.
Walaupun hobinya yang seperti tadi ya.
Katakanlah keunggulannya tadi.
Yang istilahnya ada keunggulan.
Justru harusnya hukum itu bisa menjerat.
Tetapi kan kembali lagi.
Ketika hukum itu tumpul.
Tidak bisa menjerat secara maksimal.
Karena sebenarnya dengan undang-undang yang ada sekalipun.
Undang-undang Perlindungan Anak.
Lalu kemudian ada pemberatannya.
Apabila ternyata ada luka.
Apabila terhadap anak.
Apabila ternyata kemudian mengakibatkan kematian.
dan lain sebagainya
Itu ada tambahan-tambahan lagi.
Jadi sebenarnya hukumnya sudah tersedia.
Tetapi masalahnya mau digunakan atau tidak.
Itu yang pertama.
Nah, masih banyak kasus-kasus yang ternyata hukumannya itu hanya sebentar.
Jadi kayak tadi tuh misalnya cuma 2 tahun gitu ya.
Kemudian yang ketiga ada lagi.
Untuk yang kasus pertama itu.
Apakah kasus yang pertama itu sudah bisa terkena pasal berlapis?
Untuk yang pertama, untuk AR ini.
Kalau dilihat itu 2 tahun.
oh berarti baru dua tahun yang lalu kan
Udah ada undang-undang perlindungan anak dong.
Harusnya sudah bisa dijerat dengan itu gitu.
Tetapi kan kembali lagi mungkin.
Ya seperti kita tahu lah.
Ketahuilah kadang-kadang memang tidak sesuai dengan apa yang kita harapkan.
Nah, persoalannya adalah ketika hukum ini tidak berjalan dengan maksimal.
Lalu kemudian ada satu lagi yang ingin saya garis bawahi adalah.
Ketika setelah menjalani hukuman.
Proses untuk kita di Indonesia ini hukum itu hanya berdasarkan.
2 tahun, 3 tahun, 4 tahun.
Kita tidak melihat jerahnya gitu.
Dan bahwa harus ada bersyarat.
Bahwa harus ada pemeriksaan kembali.
Apakah betul di akhir masa hukuman itu 2 tahun itu dia memang sudah jera?
Kan nggak ada tuh sekarang ini.
Kita hanya berdasarkan hukumannya 2 tahun, 5 tahun, 10 tahun.
Kalau udah lewat, apalagi kalau dipotong remisi remisi, selesai deh dia.
Tapi kita tidak melihat bagaimana dampak kejahatan itu terhadap anak.
Terutama ya, apalagi kalau ternyata anak itu hancur masa depannya.
Seringkali terjadi pada kasus-kasus pencabulan yang ada.
Atau kekerasan itu.
Ada proses pembuktian yang sulit.
Apakah betul anak ini dicabuli oleh si A?
Apakah bukan oleh orang lain?
Bahwa orang inilah yang melakukan ini sulit sekali gitu.
Nah, jadi bahwa sebenarnya sih harusnya ada proses-proses yang bisa mempermudah itu.
Dan meyakinkan bahwa orang ini memang pelaku.
Tetapi sering kali inilah tugas dari Asosiasi Psikologi Forensik.
Untuk membuktikan bahwa yang ini memang tersangka, yang ini korban.
Ada proses-proses terhadap korban untuk melihat bagaimana.
Hubungan dengan tersangka.
Dan yang biasanya terjadi adalah.
Ada ketergantungan antara korban dengan pelaku.
Ketergantungan dalam apa? Soal ekonomi?
Ya, pada banyak kasus korban-korban itu.
Nah, ini nanti mesti dilihat di rehabilitasinya juga ya.
Bahwa rehabilitasi psikologi sosial tadi udah tepat.
Tetapi saya malah ingin menambahkan satu lagi.
Mungkin harus ada rehabilitasi biologi.
terhadap para korban ini

Ini karena ketika sudah terjadi adiksi pornografi.
Ini kan ada yang sesuatu yang menyangkut otaknya ya.

dan mereka menjadi kecanduan
Apalagi kondisi kecanduan ini tadi.
apalagi kondisi kecanduan ini tadi
Kata Pak dari kepolisian adalah.
Bukan cuma 8, udah 99 itu.
Ternyata tidak semuanya itu udah bukan anak-anak lagi.
Berarti kan mereka sudah lama.
Nah, kenapa dia terus menerus seperti itu?
Dan bukan tidak mungkin.
Mereka sudah terbiasa dengan uang instan.
Uang cepat gitu kan.
wah enak nih
ini adalah bisnis yang tidak pernah dipercaya
Bisnis yang tidak pernah diperiksa.
Oleh kepolisian dan lain sebagainya.
Nah, ini yang akhirnya membuat semakin menjamur di mana-mana terjadi.
Oke, tapi ketika kita berbincang ini.
Saya mencoba untuk berpikir bagaimana perasaan orang tuanya begitu.
Nah, saya ingin ke Pak Agung.
Pak Agung, saya tidak bisa membayangkan bagaimana perasaan orang tuanya mengetahui salah satu anaknya.
Dari delapan lah paling tidak yang Anda sebutkan tadi ini.
Sudah diamankan begitu oleh polisi.
Apakah orang tuanya mendatangi, Pak, di kantor polisi?
Atau bagaimana Anda bisa ceritakan?

Dari orang tuanya?
Ya, sejak kita melakukan penangkapan di TKP.
Kita langsung menghubungi orang tuanya.
Dan kita tidak melakukan penangkapan terhadap anak-anak ya.
Kita melakukan penangkapan terhadap pelaku ini.
Anak-anak ini adalah korban.
Jadi kita ingin orang tuanya bisa menangani sejak awal.
Bersama sama dengan kita.
Apakah sejak awal orang tuanya sudah mengetahui atau bagaimana?
Orang tua terkejut ya.
Semua orang tua terkejut menghadapi kenyataan ini.
Dan ada yang kemudian kita lihat.

Mereka tidak siap menghadapi ini.
Semua menangis untuk melihat keadaan ini.
Ini mungkin ekspresi yang bisa kita lihat.
Tapi kita tahu bahwa di dalamnya ada satu kerusakan yang harus kita perbaiki.
Baik itu orang tua maupun anaknya itu sendiri.
Ini satu proses yang harus kita sama-sama bantu dan kita selesaikan.
Jadi ceritanya seperti apa, Pak?
Apakah anak anak ini selama berlangsungnya penjualan.
Mereka dijual ini melalui media sosial ini mereka tetap berada di rumah masing-masing.
Ataukah dikelompokkan di satu tempat tertentu begitu?
Sehingga kan orang tua kan juga pasti mencari kalau mereka berada ditempatkan di satu tempat tertentu begitu, Pak.
Ya, anak-anak ini semua memiliki handphone.
Yang kemudian tetap berada bersama dengan orang tua.
Atau tinggal bersama-sama dengan orang tua.
Jadi pelaku ini
Koordinir dengan komunikasi handphonenya ini.
Apabila kemudian menemukan pelanggan.
Kemudian dia menghubungi anak-anak ini.
Dan kemudian berjanji bertemu.
Tapi kita lihat bahwa artinya bahwa mereka tidak kemudian secara khusus ditempatkan pada satu tempat.
Tapi jadi anak-anak tetap bisa melaksanakan aktivitasnya.
Sekolah dan sebagainya.
Kemudian dia juga ini.
Tapi kita harus lihat bahwa ini adalah satu modus bagi mereka.
kita harus terus menjaga
Kita harus terus menjaga anak-anak supaya tetap aman dan beraktivitas.
Jadi intinya ketika kondisi seperti normal-normal saja.
Aktivitas berjalan seperti keseharian.
Itu belum menjadi jaminan bagi orang tua.
Bahwa tidak terjadi sesuatu terhadap anaknya begitu Pak ya?
Rasanya kita terus harus meningkatkan kualitas hubungan kita dengan anak-anak kita.
Bahwa kemudian yang normal itu harus kita betul-betul yakinkan.
Bahwa itu betul-betul normal.
Dan kita harus meyakinkan bahwa semua anak-anak adalah baik bersama dengan kita.
Nah ini Pak, dari Kementerian Sosial bagaimana melihat ini?
Ini kan kalau makanya saya penasaran tadi.
Orang tuanya terkejut.
Berarti kan selama ini mereka berada di rumah masing masing.
Berjalan aktivitas seperti biasa.
Dan ini kalau disebutkan sudah lama begitu.
Artinya dari anak anak ini tidak ada sesuatu yang dikeluhkan.
Atau mereka dipaksa misalnya seperti itu.

nah ini bagaimana pak untuk mengetahui mengembalikan
Mengungkap sejak awal agar orang tua yang di rumah ini juga kekhawatirannya menjadi agak reda ketika mendengar penjelasan Bapak ini.
Ya, kalau dari pengamatan saya ketika bertemu dengan ibu para korban.
Lalu menginterview, berwawancara dengan anak-anak juga.
Walaupun mereka ada di rumah, tapi saya menemukan ada relasi-relasi yang terganggu di antara mereka.
Yang pertama ada dua anak memang yang malah sudah terpisah dari keluarganya.
Dia mengontrak sendiri.
Dan berikutnya juga memang anak ada di dalam rumah itu, tetapi tidak ada hubungan yang hangat antara anak dan orang tua itu.
itu yang pertama
sudah sendiri sendiri urusan
Tidak ada komunikasi yang baik.
Sebagai contoh, anaknya punya HP sendiri.
Kadang-kadang ibu tidak sempat mengontrol apakah sudah sejauh mana hubungan-hubungan anak itu dengan dunia luar melalui alat handphone itu.
Itu yang saya tangkap ya.
Oleh karena itu saya sependapat tadi dengan Mbak Cassandra bahwa memang ada yang harus diperkuat.
Yang pertama adalah kapasitas anaknya dalam menghadapi krisis-krisis atau tantangan-tantangan yang ada di luar.
Yang kami sering menyebutnya sebagai imunisasi sosial.
Jadi mereka perlu disuntik ya dengan kekuatan-kekuatan tentu informasi, bagaimana mencegah, bagaimana mengenal predator dan lain-lain.
Yang kedua adalah imunisasi sosial terhadap ibu atau keluarganya ya.
Ibu dan bapaknya di situ harus mengetahui.
Paling tidak gejala-gejala awal bagaimana anak menunjukkan perilaku-perilaku yang menyimpang misalnya.
Nah, selama ini saya terlihat, saya ketemu dengan salah satu ibu dari anak itu dengan beberapa bapak yang hadir di situ.
Mereka menunjukkan hal yang terkejut.
Tetapi dari keterkejutan itu mereka menurut saya memiliki kekurangan informasi.
Mereka ketinggalan tentang fenomena yang berada di luar ini.
Yang berikutnya lagi ingin saya flashback lagi ke kasus Y yang ada di Bengkulu.
Waktu itu saya datang juga ke TKP di sana.
Itu anak-anak yang, mohon maaf, yang juga melakukan pemerkosaan terhadap Ananda Y itu.
Itu orang tuanya bahkan tidak tahu bagaimana cara menggunakan HP.
Sementara anak-anaknya sudah begitu jauh menggunakan HP untuk membuka situs-situs pornografi.
Jangan ada gap komunikasi dan juga gap teknologi juga begitu ya.
Gap misalnya bertemu dengan anak jarang atau jarang berkomunikasi.

lalu juga gap soal teknologi
Jangan terlalu ketinggalan-ketinggalan amat begitu Pak ya.
Nah, ya contoh soal komputer misalnya.
Anak sekarang bermain komputer sendiri.
Komputer itu sebaiknya anak tidak terpisah di kamarnya.
Tetapi di tempat-tempat yang juga dilintasi oleh orang tua.
Taruhlah komputer itu di tengah rumah atau di ruang tamu.
Tidak boleh anak yang masih kecil dengan umur tertentu itu berada sendirian di dalam kamarnya.
Terakhir Mas sebagai penutup.
Kalau kita lihat apa yang dijelaskan oleh Pak Agung tadi.
Kan ini sebenarnya anak-anak memang menjadi korban.
Tapi ketika mereka tetap berada keseharian aktivitas di rumah.
Berarti kan ada rasa mereka tidak dipaksa ini begitu kan?
Nah, ini apakah berpotensi bagi mereka nanti suatu saat?
Sifat seperti itu akan bisa menjadi menular.
Lalu kemudian mereka justru kita tidak ingin menjadi pelaku begitu.
Istilahnya sebenarnya bukan menular ya.
Tetapi kalau menular itu kan ada penyakit lalu kemudian ketularan.
Tapi kita bicara soal.
Kalau dalam psikologi sekalian mengait dari keterangan Pak Edi adalah.
Ada faktor resiko ya, bahwa di Indonesia ini anak-anak menghadapi berbagai faktor resiko.
Yang semakin lama semakin banyak.
Mulai dari resiko kemiskinan, pendidikan rendah, keluarga yang terpecah.
Keluarga yang tidak punya komunikasi, kemudian konflik.
Lalu ditambah dengan teknologi informasi, kemudian gaya hidup yang tinggi.
Lalu ada juga narkoba, ada alkohol dan pornografi, adiksi pornografi melalui internet.
Itu semua adalah faktor resiko.
Nah, risk factor itu kemudian seharusnya didampingi oleh resilience.
Yang tadi kalau kata Bapak istilahnya imunisasi sosial.
Kalau dalam psikologi yang kebetulan.
Ya, resilient seharusnya.
Jadi ketika dunia ini dipenuhi oleh faktor-faktor berisiko.
Seharusnya anak-anak Indonesia itu punya kemampuan ketangguhan sosial itu tadi.
Jadi risk factor didampingi oleh resilience.
Nah, anak-anak ini yang tidak punya social resilience skill.
Terutama ketika mereka tumbuh dan berkembang tidak terpantau.
Tidak terawasi, tidak ada sistem pengamanan kawasan.
Ada masalah kemiskinan juga, lalu ada gaya hidup.
Lalu kemudian teknologi informasi yang bapaknya juga gatek dan lain sebagainya.
Nah, mereka tidak tangguh kan, mereka tidak imun terhadap si faktor resiko tersebut.
Lalu ketika mereka sudah terkena, inilah yang menjadi bahaya.
karena adiksi pornografi itu tidak terhubung
Adiksi pornografi itu akan menyerang otaknya.
Mereka kan jadi kecanduan.
Coba tadi diperhatikan adalah dulunya anak-anak.
Lalu kemudian sekarang udah menjadi dewasa dan dia terus melakukan itu.
Dan dia sudah kehilangan kemampuan untuk belajar dan lain sebagainya.
Karena otaknya sudah terpengaruh.
Nah, di sini masalah kesehatan otak juga harusnya menjadi.
Nyata itu adiksi pornografi internet.
Total sekali.
Jadi ketika remaja itu, ini otak nih ya.
Di depannya ada prefrontal cortex yang memang dia mengambil keputusan.
Anak-anak itu belum bisa mengambil keputusan.
Tetapi ketika di bagian tengahnya dia.
Mengalami suatu kesenangan yang diakibatkan oleh suatu pengalaman seksual.
Dia merasa senang dan akhirnya ini bertindak menjadi gas ya.
Dia ngegas terus, sementara remnya belum ada.
Akhirnya mereka tidak bisa ngerem.
Nah, mereka tumbuh menjadi orang-orang dewasa yang tidak mampu mengendalikan diri.
Nah, apalagi keterampilan sosialnya tadi tidak terbentuk.
Nah, saya berharap bahwa ada sistem di pemerintah di negara kita ini.
Yang lebih sistematis terutama untuk menjaga kesehatan otak.
Untuk memastikan anak-anak Indonesia.
Supaya itu tadi.
Kalau dia tadi bertanya soal kemungkinan jadi pelaku ya.
Jadi prosesnya bukan menular.
Tetapi prosesnya adalah karena dia mengalami terus-menerus.
Dan sehingga akhirnya dia tidak punya kontrol terhadap perilakunya.
tidak bisa mengeram itu tadi ya
Nah, kalau sudah adiktif yang tadinya dia menunggu atau menjadi korban.
Lalu kemudian dia akan menjadi pelaku.
Menjadi berburu begitu ya.
Jadi berburu, iya.
Yang tadinya diburu dia menjadi berburu.
Jadi prosesnya adalah bukan proses ketularan.
Tetapi adalah proses belajar yang melibatkan fungsi otak tersebut.
Baik, kita harapkan memang segera berakhir, memang kasus ini bisa diusut tuntas.
Tidak hanya berhenti di usut tuntas.
Tetapi ada hukuman yang bisa juga untuk memberatkan.
Karena memang salah satu pelaku ini sudah berulang kali melakukan hal ini.
Dan benar-benar bisa diungkap tuntas dan berhenti sampai di sini eksploitasi.
Maupun kejahatan seksual terhadap anak.
Untuk sementara terima kasih atas perbincangan malam hari ini.
Terima kasih Mbak Cassandra, terima kasih Pak Edi dan juga Pak Agung.
Setia dari sambungan telepon. Terima kasih, selamat malam. Selamat malam.